Tamu-tamu undangan yang hadir dalam acara akad nikah putri kedua Presiden Joko Widodo, Kahiyang Ayu dengan Bobby Nasution hadir dari berbagai kalangan.
Para politikus, kepala daerah hingga artis datang untuk mengucapkan selamat dan mendoakan kedua mempelai agar menjalani kehidupan perkawinan dengan baik dan penuh kebahagiaan.
Ya, alhamdulillah saya ya mewakili keluarga besar Sidul ngucapin selamat sama Ayang sama Bobby. Insya Allah mudah-mudahan sakinah.
Alhamdulillah kita lihat sama-sama tadi ya, susunan acara adatnya juga luar biasa ya, khusyuk dan penuh dengan kebahagiaan. Kami juga ikut merasa bahagia juga.
Dan tentu kita doakan insya Allah.
Kedua mempelai menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Ya, insya Allah segera diberikan momongan tentunya ya.
Ya, tadi berlangsung dengan hikmat dan kita menyimaknya dengan sangat baik, mendengarkan juga doa, harapan dari para orang tua dan juga tadi berjalan dengan lancar.
Ijab kabulnya mudah-mudahan menjadi awal yang baik dalam rumah tangga yang baru untuk Mbak Kahiyang dan juga Mas Bobby.
Sangat cepat, satu nafas. Iya ya. Lancar semuanya. Lancar, tegas.
Adanya begitu. Kayaknya semua orang pada heboh.
Oh ya. Kalau di dalam tadi suasananya seperti apa, Ibu?
Ya, semuanya turut bersukaria ya dan turut mendoakan agar kedua mempelai tersebut bisa menempuh hidup baru dengan baik ya.
Nuansa Jawa memang seperti ini. Jadi melibatkan tetangga kiri kanan ya, di gedung milik sendiri, ya di rumah milik sendiri.
Tidak menggunakan fasilitas.
Negara, biasanya presiden kan bisa tuh di istana.
Bisa nggak? Bisa, tapi beliau tidak.
Itu artinya apa? Memberikan teladan.
Meskipun Mbak Kahiyang putri seorang presiden, tapi dididik menjadi warga yang betul-betul bersahaja, sederhana.
Yang pasti saya melihat yang pertama ada walaupun meriah ya, para undangan tentu semua undangan yang sangat istimewa yang hadir.
Tetapi saya melihat kesederhanaan dari acara maupun hiasan dari gedung tempat pernikahan ini menurut saya untuk seorang presiden cukup sederhana.
Akad nikah Kahiyang Ayu dan Bobby Nasution selesai dilakukan.
Satu prosesi paling penting yang membuat presiden dan calon mempelai tegang sudah dilewati.
Nanti malam, suasana akan lebih berbeda.
Presiden harusnya tak gugup lagi.
Harus bersalaman dengan ribuan tamu yang hadir dalam resepsi pernikahan putrinya.